Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, tim hukum Prabowo Gibran menyebut permohonan atau petitum.
Yang disampaikan pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud cacat formil.
Anggota tim hukum Prabowo Gibran Otto Hasibuan menjelaskan
Permohonan pasangan 01 dan 03 untuk melakukan pemilihan digelar ulang.
Serta mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran.
Mestinya diselesaikan di Bawaslu dan bukan menjadi wewenang Mahkamah Konstitusi.
Otto menambahkan permohonan itu dianggap cacat formil.
Karena Anies dan Ganjar tidak mempersoalkan perselisihan hasil perolehan suara.
Tetapi menyinggung mengenai pelanggaran-pelanggaran dan proses pencalonan Gibran.
Sebagai calon wakil presiden.
Permohonan yang diajukan oleh pihak 01 03 ini.
Tidak ada mengenai tentang mana yang benar dari perhitungan mereka.
Jumlah mana yang menurut mereka yang mereka peroleh dan tidak gitu ya.
Sehingga ini tidak sesuai dengan undang-undang dan peraturan hukum acara.
Yang sudah diatur di dalam MK dan oleh PMK.
Nah, karena tidak sesuai dengan hukum acara.
Menanggapi pernyataan dari tim hukum Prabowo Gibran yang mengatakan
Permohonan ke MK adalah salah kamar.
Tim Pemenangan Nasional Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, Iwan Tarigan menyebut.
Jika gugatan yang diajukan ke MK soal perselisihan hasil pemilu.
Iwan bahkan mengatakan jika tim kuasa hukum Prabowo Gibran
Akan menangisi kekalahannya di sidang MK.
Tentang hasil pemilu karena proses yang curang dan bermasalah.
Kekuasaan tentunya akan mempengaruhi hasil akhir di TPS.
Kami berharap jangan sampai nanti Bapak Hotman Paris menangis.
Dan Bapak Otto Hasibuan masuk kamar nggak keluar-keluar lagi.
Karena kalah di sidang sengketa Pilpres.
Sementara itu, tim kuasa hukum Ganjar Mahfud menyatakan
Penetapan Gibran sebagai cawapres adalah keputusan prematur.
Karena sudah diuji di DKPP dan dijatuhi hukuman etik.
Kepada Ketua KPU dan Komisioner KPU.
Maka pengajuan permohonan atau petitum ke MK sudah tepat.
Gibran ini adalah putusan yang
Karena penetapan cawapres saudara Gibran ini.
Sudah pernah disampaikan oleh beberapa kelompok.
Dan sudah pernah diuji di DKPP.
Maka keluar putusan yang dari DKPP menjatuhi hukuman etik.
Kepada ketua KPU dan komisionernya.